Kita awali dengan informasi pertama, gempa bumi bermagnitudo 6,7 mengguncang Kabupaten Malang, Jawa Timur pada Sabtu sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Dikutip dari Detikcom, BMKG menyebut gempa yang berpusat pada 8,95 lintang selatan dan 112,48 bujur timur tidak berpotensi tsunami.
Berdasar data BMKG, epicenter gempa berada di laut 90 km barat daya Kabupaten Malang dan memiliki kedalaman 25 meter.
Getaran gempa dirasakan di wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, dan juga Bali.